Petugas kepolisian Polres Karawang menetapkan pria dalam video mesum siswi SMA yang sempat viral di dunia maya sebagai tersangka.
Tersangka diketahui merupakan seorang mahasiswa di Kabupaten Indramayu.
Selain menetapkan M sebagai tersangka, petugas kepolisian juga sedang melakukan pemeriksaan terhadap pelaku penyebaran video mesum tersebut.
Setelah melakukan penyelidikan secara mendalam, petugas kepolisian Polres Karawang berhasil mengungkap penyebaran video porno yang dilakukan oleh tersangka M.
Seorang mahasiswa asal Cilamaya, Karawang, Jawa Barat, dengan AR, seorang siswi sekolah menengah atas di Karawang.
Rabu siang petugas kepolisian menetapkan M sebagai tersangka pelaku dan penyebaran video mesum tersebut.
Dalam kegiatan persetubuhan tersebut, ya, dilakukan pengambilan gambar.
Yang dilakukan oleh tersangka M.
Dan dari korban perempuan itu juga mengetahui bahwa ada pengambilan gambar yang dilakukan oleh saudara tersangka M ini.
Kapolres Karawang AKBP Slamet Waloya menjelaskan jika video mesum tersebut dibuat pada bulan Juli lalu di sebuah kamar hotel di wilayah Kabupaten Karawang.
Dan dengan kesepakatan keduanya, pelaku merekam adegan layaknya suami istri dengan kamera.
Kemudian video porno tersebut tersebar pada bulan Oktober 2018 karena korban AR meminta kepada M untuk mengirimkan video tersebut ke handphone miliknya.
Namun naas, handphone korban yang berada di ruang kelas disadap oleh teman sekelasnya dan disebar ke teman-teman lainnya.
Alasan-alasan sana direkam apa sih? Ya, kesepakatan berdua. Ya, kenapa alasannya? Ya, sebagai pribadi aja gitu, tidak untuk siapa. Korban diiming-imingi atau dirayu? Ya, kesepakatan berdua.
Sementara itu, M tersangka pemeran dan penyebaran pertama kali video mesum itu mengakui jika keduanya memang merupakan pasangan kekasih.
Dan dengan kesepakatan bersama keduanya membuat dan merekam adegan mesum tersebut.
Selain mengamankan M sebagai tersangka, petugas kepolisian juga sedang melakukan pemeriksaan terhadap teman-teman korban.
Yang diduga menyadap handphone milik AR dan menyebarkan video tersebut.
Ironisnya, sebelum disebarluaskan, teman-teman satu kelas korban melakukan nonton bareng video tersebut.
Dengan menggunakan proyektor di dalam ruang kelas.
Kini untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku dijerat dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman 15 tahun kurungan penjara.